8 hari jelang Lebaran, Stasiun Pasar Senen Jakarta mulai dipadati pemudik.
Seluruh tiket kereta api juga sudah habis terjual sejak 3 bulan lalu.
Sekitar 22 ribu pemudik memadati stasiun Pasar Senen.
Setiap harinya 30 perjalanan kereta menuju Jawa Tengah, Yogyakarta, dan Jawa Timur berangkat dari Stasiun Pasar Senen.
Penjualan tiket kereta api sudah dilakukan sejak 3 bulan lalu.
Penjualan tiket secara langsung tidak tersedia kecuali jika ada penumpang yang membatalkan tiketnya.